Sejumlah vaksin kita pahami sudah tiba di tanah air kita semenjak Desember lalu.
Dan hari ini ada 10 juta vaksin ditambah 10 juta bahan baku vaksin ditambah 1 juta overfilled dari Sinovac.
Yang sebagai salah satu wujud langkah konkret pemerintah hadir dalam rangka memastikan, dalam rangka mengendalikan bagi kesehatan masyarakat.
Hingga saat ini total vaksin yang sudah ada di tanah air kita ada 28 juta jumlah vaksin dan calon vaksin yang akan kita berikan kepada masyarakat.
Nah, ketersediaan vaksin yang aman dan kemudian juga sesuai dengan skema pemerintah kita lakukan berkat koordinasi yang cukup baik dengan semua pihak, termasuk dengan pihak Sinovac.
Hingga saat ini, saudara sekalian, Bapak Ibu semuanya, kita juga sudah memastikan akan adanya emergency use authorization dari Badan POM.
Dan juga di mana MUI, Majelis Ulama Indonesia juga sudah memberikan kejaminan bahwa vaksin ini suci dan halal.
Nah, kemudian daripada itu hari ini kita semenjak Januari lalu sudah melakukan penyuntikan kepada tenaga kesehatan yang merupakan prioritas pertama di dalam penyuntikan ini.
Dan saat ini, hari ini, sampai hari ini sudah 500 ribu tenaga kesehatan sudah kita lakukan penyuntikan.
Artinya dari 1,5 juta yang kita targetkan.
Nah, kemudian sesuai tahapannya Bapak Ibu sekalian, saudara sekalian, kita akan melakukan penyuntikan kepada public workers, pemberi pelayanan publik, dan masyarakat umum setelah itu.
Kita terus berupaya berjuang untuk dapat melakukan upaya-upaya yang lebih konkret di dalam penanganan ini.
Pemerintah hadir tentunya.
Dalam kesempatan ini saya juga mengucapkan terima kasih kepada teman-teman Bea Cukai, Kementerian Keuangan.
Yang mana dalam kedatangan vaksin ini.
Ada kemudahan-kemudahan, koordinasi, sinergi yang kita lakukan bersama.
Alhamdulillah ini menjadikan bagian penting akan tersedianya keberadaannya vaksin itu di tanah air.
Sekali lagi, Bapak Ibu sekalian dan semua yang ya masyarakat Indonesia tentunya, mari kita bersama-sama mensukseskan program vaksinasi COVID-19 ini.
Tentunya melalui tahapan-tahapan yang sudah ditentukan pemerintah.
Kemudian daripada itu tidak lain dan tidak bukan harapan.
Kita semua dengan vaksinasi ini kita bangkit, kita pulih dari semua masalah dalam pandemi ini.
Sekali lagi jangan lupa tentunya kita harus disiplin.
Harus melakukan upaya-upaya yang ketat.
Kemudian menjaga jarak.
Dan jangan lupa juga untuk mencuci tangan sesuai dengan protokol kesehatan yang benar.
Sekali lagi terima kasih atas semua.
Kerjasama yang sudah dibangun selama ini.
Dan tentunya masyarakat kami berharap terus bersemangat dan dapat kita bersama-sama menerapkan protokol kesehatan yang benar.